Ya, sementara itu Ma'ruf Amin memberikan teguran kepada MUI DKI Jakarta terkait penyelenggaraan Munajat 212 di Monas beberapa hari yang lalu.
Ketua Umum MUI ini menegaskan tidak boleh ada yang menjadikan MUI sebagai kendaraan politik.
Kami lansir dari detik.com, Ma'ruf Amin tidak mempermasalahkan munajat atau pembacaan doa yang dilakukan Kamis malam kemarin.
Namun, Ma'ruf mengingatkan agar MUI tidak digunakan sebagai kendaraan politik.
Lebih lanjut, Maruf menegaskan MUI supaya dibiarkan independen dan itu sudah menjadi kesepakatan.
Menurut Ma'ruf, seharusnya aksi 212 sudah selesai pada 2 Desember 2016 yang lalu dalam kasus penistaan agama yang menjerat Basuki Cahayapurnama.
Kita beralih ke informasi lainnya masih terkait dengan pasca Munajat 212.
Dan melalui sambungan telepon saat ini sudah ada Robi Nurhadi yang juga merupakan bagian bidang ekonomi umat MUI DKI Jakarta.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Robi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik Pak Robi, kami minta tanggapan Bapak terkait pernyataan dari Ma'ruf Amin yang memberikan teguran.
Kepada MUI DKI Jakarta terkait dengan penyelenggaraan Munajat 212 kemarin?
Ya, tentu dalam budaya santri, kalau seorang santri itu diberi nasihat oleh kiainya.
Maka tentu harus diterima dengan penuh rasa syukur.
Begitu pula kami kepada beliau sebagai ulama kami.
Yang tentu kami takzimi, kita akan bersikap sama.
Hanya saja akan lebih baik kalau bisa cross check atau tabayun atas apa yang sebenarnya terjadi.
Dan kami tentu terima kasih atas ruang CNN yang kemudian memberi ruang kepada kami untuk tabayun.
Saya perlu luruskan bahwa juga kami akan rapat besok insya Allah untuk secara resmi merespon persoalan ini.
Sehingga apa yang saya sampaikan lebih kepada pandangan pribadi.
Dan apa yang saya paham adalah bahwa acara MUI itu adalah senandung solawat dan zikir nasional untuk keselamatan bangsa dan negara.
Di dalam susunan acara kami itu.
Hanya memberi ruang kepada Ketua Umum MUI, kemudian Ketua Dewan Pertimbangan atau ulama sepuh kami.
Dan gubernur yang diwakili oleh pihak Sekda.
Itu yang resmi.
Nah, kemudian itu muncul dalam tagline Munajat 212.
Nah, ini juga yang perlu dipahamkan bahwa.
Di dalam penyelenggaraan itu ada MUI, ada FPI.
Kalau kita secara jeli misalkan melihat situasi yang sebenarnya.
Maka di situ ada dua backdrop.
Satu Munajat 212 dengan label FPI dan Senandung Solawat yang dilakukan oleh pihak MUI.
Bahkan MUI juga secara resmi mengeluarkan undangan itu.
Untuk terkait dengan senandung sholawat itu.
Bahkan rilis tim humas kami pun kepada media seperti itu.
Nah, kalau kemudian dipersepsikan seperti yang disampaikan oleh Pak Kiai Ma'ruf.
Saya kira itu hal yang penting untuk dilihat dalam kondisi sebenarnya.
Pak Robi, tapi sebelum pelaksanaan dari Munajat 212 ini sendiri,
Apakah pernah ada komunikasi dengan
Pihak Pak Ma'ruf Amin, kemudian juga ditakutkan adanya indikasi keberpihakan dari acara Munajat 212 ini.
Dalam terutama jelang Pilpres 2019.
Mengingat undangan yang hadir dalam acara kemarin lebih berpihak kepada salah satu paslon.
Seperti kalau kita tahu ada undangan dari Partai Berkarya.
Kemudian PKS dan juga dari Partai Amanat Nasional dan sekaligus Gerindra.
Nah, ini juga yang perlu diluruskan bahwa MUI itu secara resmi mengeluarkan surat undangan.
Yang kita tidak bisa larang adalah.
Kalau kemudian acara ini viral.
Lalu kemudian didatangi oleh para pihak.
Kami tentu tidak bisa melarang orang untuk hadir.
Jangan lupa juga bahwa.
Terminologi 212 ini tidak hanya dilakukan oleh
Katakanlah salah satu kubu.
Tetapi dua-dua kubu juga sebenarnya menggunakan terminologi 212.
Karena itu memang terminologi yang.
Sudah jadi idiom umat Islam.
Nah, kalau kemudian itu muncul.
Lantas kemudian orang datang.
Maka siapa yang boleh menolak umat Islam untuk hadir pada acara sholawat seperti itu?
Nah, kalau kemudian ya.
Lalu ada inisiatif dari pihak.
MC menghormati katakanlah.
Pejabat tinggi yang hadir seperti Ketua MPR.
Harus menyetir isi daripada.
Apa yang akan disampaikan oleh.
Para pihak yang kemudian kita.
Beri kehormatan untuk memberikan.
Sepatah dua patah kata.
Jadi harus dibedakan.
Satu gagasan dan kegiatan yang
Baik untuk semua pihak.
Dan mana yang menjadi tanggung jawab individu pada saat.
Yang bersangkutan menyampaikan sesuatu.
Satu delik pelanggaran pemilu.
Jadi kesimpulan yang ingin saya sampaikan bahwa.
Itu tidak mengundang salah satu pihak pun.
Kita mengundang seluruh ulama.
Dan umat Islam.
Sempat ada pernyataan yang bernada politik.
Di acara Munajat 212 gitu.
Untuk memilih atau.
Pokoknya bernada politik seperti itu.
Apakah memang ada
Pantauan lebih lanjut dari MUI DKI Jakarta.
Karena mengingat sebelumnya kan.
Sebelum acara Munajat 212 ini dilaksanakan.
Dari MUI, perwakilan MUI DKI Jakarta sendiri.
Sudah menegaskan bahwa.
Tidak ada tendensi politik.
Dalam pelaksanaan Munajat 212 tersebut.
Apakah ada komunikasi terlebih lanjut?
Terhadap pihak undangan yang datang.
Atau memang itu spontan?
Tindakan undangan-undangan yang datang tersebut?
Dari pihak MUI.
Tidak ada undangan.
Dan tidak ada.
Istilahnya kita mengkonfirmasi.
Siapa yang akan hadir.
Penyelenggaraan ini kan ada MUI.
Bagi kami di MUI.
Tujuan kami kemudian.
Mengawal acara itu.
Dengan maksud supaya.
Salah satu pihak.
Tidak lagi kemudian.
Dalam tanda kutip.
Dipersepsikan secara sepihak.
Bahwa itu adalah milik.
Salah satu calon.
Oleh karena itu,
Apa.
Kami hadir, Pak. Sore itu.
Ada nada-nada yang sudah.
Siapa pun yang memegang mic itu.
Hal-hal yang sudah disepakati.
Bahwa tidak boleh.
Hal-hal yang sifatnya.
Baik itu membawa partai.
Ataupun membawa pilihan-pilihan calon.
Itu yang benarnya.
Terima kasih Pak Robi Nurhadi.
Terkait dengan pelaksanaan.